Antrian panjang tampak di mobil kas kantor perwakilan Bank Indonesia yang dibuka di depan Pasar Koja Baru, Jakarta Utara.
Untuk mendapatkan uang baru emisi 2022, warga yang sudah mendaftar di aplikasi Pintar Bank Indonesia mengantri sejak pukul 10 pagi hingga Senin sore.
Warga yang menukar uang baru mengaku penasaran dengan bentuk dan rupa uang emisi 2022 ini.
Bahkan ada yang mengaku mengikuti tren dan akan menjadikan koleksi pribadi. Dari tadi sih jam 10 ngantri. Dari jam 10.
Jam berapa nih? Sekarang udah jam 2.30. Masih ngantri juga? Masih. Nah, ini kenapa nih Mas bisa ngantri begini nih? Petugasnya cuma dua, terus juga ngitungnya masih manual di dalam, masih dihitung lagi sama petugas di dalam. Ikutin tren aja, Pak. Oh gitu ya. Lagi ada Oh. Ya Pak. Berapa yang ditukarkan? Sejuta. Udah digunakan ya dipakai, tapi kalau nggak digunakan ya buat koleksi aja. Antusiasme juga terlihat di Pasar Kreneng dan Pasar Bali pada Senin siang.
Karena Bank Indonesia hanya membuka kuota per hari untuk 100 orang, maka ada juga warga yang kecewa karena tidak kebagian uang baru.
Namun warga lainnya yang antri mengaku senang.
Jadi warga pertama yang dapat giliran menukar uang di Kota Denpasar.
Pasar, Bali.
Warga dibatasi menukar uang dengan nominal 200.000 hingga 1 juta rupiah. Aku pertama di
Uang baru emisi 2022 menjadi inovasi.
Agar uang rupiah semakin mudah dikenali ciri keasliannya.
Memiliki unsur pengamanan yang lebih baik.
Sehingga diharap mampu menekan peredaran uang palsu di tengah masyarakat.
Data kantor perwakilan Bank Indonesia Tegal mencatat,
Sebanyak 41.636 lembar uang palsu beredar di wilayah Keresidenan Pekalongan.
Sepanjang tahun 2010 sampai 2012.
Puluhan ribu lembar uang palsu itu didapat.
Dari klarifikasi masyarakat, temuan perbankan, hasil pengungkapan kepolisian, dan temuan dalam pengolahan uang.
Fitur keamanannya tentu jauh lebih canggih ini.
Jadi seperti benang pengaman, kemudian ada tanda airnya.
Kemudian yang apa itu dengan teknologi yang lebih baru lagi, ini ditingkatkan aspek keamanannya.
Supaya mengurangi lah.
Mengurangi peredaran uang.
Pengeluaran uang emisi 2022 tidak memiliki dampak pencabutan atau penarikan uang rupiah yang telah dikeluarkan sebelumnya.
Meski tampilan uang baru terlihat beda, namun uang rupiah kertas baru tetap mempertahankan gambar utama.
Ada gambar pahlawan nasional pada bagian depan, serta tema kebudayaan Indonesia pada bagian belakang.
Sebagaimana uang emisi 2016.
Tim Liputan CNN Indonesia.